Kita beralih ke kabar pendaftaran bakal calon legislatif.
Bermacam-macam latar belakang profesi unik muncul.
Saat sejumlah bakal calon legislatif mendaftarkan diri.
Mulai seorang dokter, mantan pemain sepak bola,
Hingga seorang penjual kopi.
Seperti apa sosok mereka? Berikut liputannya.
Posisi bakal calon legislatif tak melulu diisi oleh politisi.
Di Ngawi, seorang penjual kopi angkringan.
Tak mau kalah untuk mendaftar menjadi bakal calon legislatif.
Namanya Wahyu Ikhlas Darmadi.
Diusung Partai Hanura, pria asal desa Margomulyo ini
Mendaftarkan diri bersama 33 orang rekannya ke kantor KPU Ngawi.
Wahyu merupakan satu-satunya bacalek.
Yang menjadi buah bibir warga karena latar belakangnya.
Adalah sebagai penjual kopi.
Saya ingin yang jelas pertama.
Menampung aspirasi masyarakat-masyarakat.
Kecil yang pertama.
Yang kedua, saya sebagai masyarakat bawah.
Ingin sekali memperjuangkan mereka.
Wahyu akan membidik masyarakat kecil.
Sebagai salah satu sasaran kampanyenya.
Terutama para pelanggannya yang begitu setia.
Sementara dari Sidoarjo,
Ada yang berbeda ketika 49 bakal caleg.
Dari DPD Partai.
Amanat Nasional.
Mendaftarkan diri ke KPU Kabupaten Sidoarjo.
Di sini tampak sosok Kurnia Sandi.
Mantan penjaga gawang tim nasional Indonesia.
Yang ikut mendaftarkan diri sebagai salah satu bacalek.
Kurnia Sandi resmi mendaftarkan diri.
Untuk Dapil 1 Kota Sidoarjo.
Yang meliputi Kecamatan Sedati, Buduran, dan Sidoarjo.
Tarikan saya untuk pemilihan ini.
Dari kemampuan saya di sepak bola. Saya melihat.
Kejadian kemarin turnamen U19 diadakan di Sidoarjo.
Dan nanti akhir bulan lagi U16 diadakan di Sidoarjo.
Tapi di Chili sepak bolanya nggak ada.
Kurnia Sandy saat ini masih aktif.
Sebagai pelatih penjaga gawang.
Keluarga mendukung langkah Kurnia Sandi ini.
Sebagai caranya untuk memperjuangkan.
Suara insan olahraga.